Tujuh orang warga perumahan Korpri di Jalan Jakarta, Samarinda, Kalimantan Timur tewas terbakar.
Para korban ditemukan tewas di dalam dua kamar yang berbeda.
Tangis keluarga Sri Rahayu pecah saat tiba di kamar jenazah Rumah Sakit Umum Awe Syahrani Samarinda Selasa pagi.
Sri Rahayu dan seluruh keluarganya tewas akibat rumah yang dikontraknya.
Di perumahan Kopri Loa Bangkung, Sungai Kunjang, Samarinda terbakar Selasa dini hari.
Sri Rahayu dan suaminya serta ketiga anaknya ditemukan tewas terbakar di kamar belakang rumah.
Sementara dua korban lainnya merupakan kerabat Rahayu ditemukan tewas terbakar di kamar depan rumah.
Kebakaran terjadi Selasa dini hari sekitar pukul 4.30 waktu Indonesia Tengah.
Cuaca hujan yang mengguyur kota Samarinda membuat para penghuni rumah diduga terlelap tidur.
Sehingga tidak menyadari adanya api yang membakar habis rumah dengan konstruksi kayu tersebut.
Korban ini ada.
Dalam satu rumah, ada di dua kamar dalam satu rumah itu.
Jadi mereka tergabung dalam satu rumah.
Dapat kami lihat secara tadi bahwa kita temukan ada 2 anak-anak dan 5 dewasa.
Belum bisa diidentifikasi, Pak, karena sampai saat ini masih proses identifikasi oleh teman-teman di forensik.
Kasus terbakarnya rumah Sri Rahayu langsung ditangani oleh jajaran kepolisian Polsekta Sungai Kunjang.
Sejumlah saksi dan barang bukti lainnya masih diperiksa guna mengetahui penyebab kebakaran.
Nah, ini jam-jam itu memang kan jam lelap tidur, kemudian mungkin karena ada api dan saya lihat pintu evakuasinya pun tidak ada, ya kemungkinan seperti. terjebak
Hanya satu pintu luar depan ini aja, Pak?
Dua pintu sebenarnya, ada pintu.
Namun demikian panik.
Kita nggak tahu juga apa yang terjadi di sana, sehingga mereka kita temukan dua di dalam ruangan, lima di belakang ruangan belakang tertutup.
Untuk melengkapi proses penyelidikan, 7 jenazah korban kebakaran ini langsung diotopsi di Rumah Sakit Umum Awe Syahrani Samarinda.
Sementara, rumah yang terbakar dipasang garis polisi.